Seorang YouTuber berhasil membawa roti ke permukaan atmosfer.
Selain itu ada juga pengembangan jet ski terbang elektrik.
Serta citra antariksa terbaru dari NASA.
Semua informasi itu akan kami rangkum dalam Tech Flash berikut ini.
Jika biasanya orang mencoba menerbangkan roket atau manusia ke ruang angkasa,
Tidak dengan pria yang satu ini.
YouTuber Tom Scott yang dibantu sejumlah ahli.
Mencoba menerbangkan roti ke permukaan atmosfer menggunakan balon cuaca.
Tujuan dari percobaan ini adalah untuk mengetahui bagaimana rasa roti.
Yang telah menyentuh permukaan atmosfer.
Menurut informasi di laman Mashable,
Roti bawang itu diterbangkan ke udara sejauh kurang lebih 300 km.
Udara yang semakin tipis membuat balon pecah pada ketinggian tertentu.
Namun, dengan bantuan kamera dan alat GPS,
Tom dan timnya.
bisa menemukan lokasi pendaratan roti tersebut.
Walau sedikit membeku,
Tom dan timnya mengatakan rasa roti tersebut masih tetap nikmat.
Perusahaan asal Finlandia Flynano.
Tengah mengembangkan sebuah kendaraan jet ski untuk satu orang penumpang yang dapat terbang.
Menurut lansiran Wired,
Purwarupa bernama The Fly Nano Nano ini hanya memiliki berat 70 kg.
Nano sepenuhnya digerakkan dengan tenaga listrik.
Berdaya maksimum 20 kW.
Dan dapat bermanuver sejauh 40 km.
Daya listrik ini disalurkan ke baling-baling di bagian depan.
Untuk membawa Nano melaju hingga kecepatan maksimal 120 km per jam.
Bobot yang ringan dari Nano menjadi poin penting.
Agar kendaraan ini dapat melakukan perjalanan semi terbang.
Saat melaju kencang di atas permukaan air.
Namun, bobot dan struktur ringan ini juga menjadi alasan.
Agar nano tidak digunakan di permukaan air.
namun bobot dan struktur ringan ini juga menjadi alasan agar nano tidak digunakan di permukaan air

Jika nantinya para pengguna tidak memerlukan lisensi izin terbang.
Untuk dapat menggunakan fitur dari Nano.
Memperingati operasi ke-28 tahun teleskop luar angkasa.
Badan Antariksa Amerika Serikat NASA merilis citra terbaru luar angkasa.
Dalam rilis terbaru itu, NASA menampilkan gambar terbaru Nebula Laguna.
Yang terletak 4000 tahun cahaya.
Di bagian foto baru nebula itu, terdapat bintang besar muda bernama Herschel 36.
Yang 200.000 kali lebih terang dibanding matahari.
Teleskop luar angkasa Hubble pertama kali diluncurkan pada tahun 19.
Dan telah melakukan 1.300.000 observasi luar angkasa.